Bupati Cianjur Herman Suherman akan memprioritaskan warga yang tinggal di sekitar lokasi longsor di wilayah Desa Cijedil untuk direlokasi ke wilayah Desa Sirnagalih.
Herman juga menegaskan tidak boleh ada pembangunan kembali di wilayah longsor.
Saat ini telah dilakukan, yaitu di Desa Sirnagalih, Kecamatan Cilaku.
Kementerian PUTR saat ini sudah action, sudah dilakukan cut and fill.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat Kementerian PU bisa membuat rumah percontohan yang akan dibangun di lokasi tersebut.